Bocah perempuan berusia 7 tahun.
Masih dirawat intensif di rumah sakit.
Columbia Asia Medan.
MWT menjadi korban serangan anjing ras pitbull.
Peliharaan keluarganya pada Sabtu lalu.
Insiden itu diunggah di media sosial.
Oleh ibunya, Yenti.
Mwt yang masih duduk di kelas 1 sekolah dasar.
Awalnya dirawat di rumah sakit.
Pirngadi Medan. Tim dokter rumah sakit.
Columbia Asia Medan telah melakukan perawatan.
Intensif dengan membersihkan dan melakukan.
Penanganan terhadap luka yang diderita.
MWT karena lukanya tergolong berat.
Tim dokter akan melakukan penanganan.
Kita langsung mengkonsulkan ke dokter.
Spesialis bedah plastik kita.
Dan juga dokter spesialis anak.
Di konsultan penyakit tropis infeksi.
Untuk anak. Lalu.
Perbaikan hari ini sudah.
Jauh lebih baik, cuman pasien memang.
Masih demam per hari ini.
Dan kemudian masih mengeluhkan nyeri.
Ayah korban Zefri Tan mengatakan.
Peristiwa terjadi saat ia dan istrinya.
Sedang keluar rumah untuk berbelanja.
Anjing ras pitbull yang mereka pelihara.
Merupakan pemberian temannya yang pergi.
Bekerja ke Kamboja, Sefritan mengaku.
Terkejut, anaknya diserang anjing yang
Telah ia pelihara selama 5 bulan.
Tiba-tiba ada penyerangan.
Ini tanpa ada kami di rumah.
Anjingnya kan lagi siap mandi.
Jadi dijemur matahari.
Gak tahu cara nyerang.
Kami nggak tahu sama sekali.
Bernama Pablo yang menyerang anak pemiliknya.
Masih berada di kediaman keluarga Zefrita.
Di ruangan yang disebut kandang.
Anjing ras pitbull hidup bersama seekor anjing lainnya.
Akila Putri, bayi berusia 2 bulan ini.
Menderita luka parah di wajah.
Usai digigit tikus dalam kamar rumahnya.
Di Kampung Darussalam, Desa Pasir Jambu,
Kecamatan Sukaraja, Kabupaten Bogor,
Jawa Barat, Minggu siang.
Hidung korban bahkan harus mendapat jahitan.
Untuk mengantisipasi dampak virus.
Bayi Akila harus disuntik tetanus.
Saat kejadian, bayi Akila tengah tertidur.
Di dalam kamar dan ditinggal ibunya ke kamar mandi.
Iya, anaknya tidur di tempat tidur kan.
Tinggal kamar mandi bentar.
Terus dia habis dilihat udah digigit.
Tikusnya lagi di jidatnya gitu.
Meski telah mendapat penanganan medis secara intensif.
Namun orang tua korban mengaku was-was.
Anaknya terancam penyakit serius.
Yang ditularkan oleh gigitan tikus.
Diduga tikus berasal dari tumpukan barang.
Di gudang rumahnya.